Oh, dia itu orangnya agak misterius sih.
Sebenarnya aku sendiri juga belum pernah ketemu sama dia.
Tapi anehnya dia tuh baik banget.
Dia tuh tahu kalau aku ngalamin kesulitan, Ter.
Terus dia tuh selalu bantu aku, ngasih aku apa aja.
Kayaknya kalau aku dengar-dengar dari cerita kamu,
Hambamu berterima kasih atas nikmat dan karunia rumah baru yang Kau berikan kepada kami, ya Allah.
Hambamu percaya Engkau selalu menolong umatmu yang sedang dalam kesulitan dan kesusahan.
Terima kasih ya Allah. Rabbana.
Loh, kok makanannya nggak ada?
Masakan Padang aja ya.
Lupa ya, kalau sebenarnya ini adalah hasil dari kerjaan kalian waktu itu uangnya.
Terus malam ini kita makan bersama di tempat yang baru.
Ini dengan makanan. Apa ayo ini?
Padang.
Terry, harusnya kamu tuh juga ikutan makan malam bersama dengan kami.
Waktu itu kan kamu juga ikut susah cari uang.
Makasih ya, Ter.
Kamu hadir di saat kami dalam kesusahan.
Tolongin Terry ya Allah.
Sekarang Papa Terry pasti marah banget sama dia.
Ternyata kamu betul-betul menepati janji kamu.
Ternyata demi Candy kamu mau untuk tidak berhubungan lagi dengan Adista.
Pak Ferdinand tuh kejam banget sih.
Dia tega-teganya nyuruh anaknya untuk memutuskan hubungan dengan mamanya sendiri.
Besok aku harus ke tempat Terry.
Aku harus kasih tahu kabar gembira ini.
Supaya masalahnya bisa selesai.
Candy udah ngembalin sertifikat panti.
Tapi papa tetap nggak mau ngasih gue keluar.
Sekarang gue akan terkurung di rumah ini.
Dan meninggalkan cita-cita gue jauh di luar sana.
Katanya jagoan, kok malah nangis sih?
Soalnya aku punya kabar gembira nih, Ter.
Makanya aku tuh gak sabar pengen ngasih tahu sama kamu.
Oh iya, kamu udah mandi belum?
Ya udahlah, walaupun mantan artis kan.
Tapi udah mandi dong, biar wangi.
Apalagi mau ketemu penggemar ya kayak kamu.
Ye, dasar mantan artis. Pagi-pagi udah kegeeran.
Yaudah, mendingan kamu ikut aku aja yuk.
Emang mau ke mana?
Udah ikut aja ya.
Nah, ini dia, Ter. Panti asuhan kita yang baru.
Ya, semua ini juga berkat doa kita semua.
Makanya Tuhan ngasih kayak gini deh.
Wah, gila ya kan? Tempat ini bener-bener bagus.
Pantesan aja tadi pagi-pagi kamu udah ke rumah aku.
Eh Ken, ngomong-ngomong, yang ngasih tempat ini tuh siapa sih?
Semua ini tuh pemberian dari seseorang.
Namanya Willy, dia tuh baik banget.
Ini dia, tanah ini, villa ini, semua itu dikasih.
Willy. Siapa tuh? Oh.
Dia itu orangnya agak misterius sih.
Sebenarnya aku sendiri juga belum pernah ketemu sama dia.
Tapi anehnya dia tuh baik banget.
Dia tuh tahu kalau aku ngalamin kesulitan, Ter.
Terus dia tuh selalu bantu aku, ngasih aku apa aja. Baik kan?
Kayaknya kalau aku dengar-dengar dari cerita kamu, si Willy Willy itu kayaknya sayang banget ya sama kamu.
Bunda Rita dan Bunda Yesi baik banget.
Anak-anak semua kenyang dengan kasih sayang.
Pantes aja, Candy akhirnya tetap ingin pulang ke sini.
Aku pun rasanya sudah menjadi bagian dari rumah ini.
Sudah menjadi anak Bunda Rita dan Bunda.
Orang yang ngasih rumah besar ini pasti baik banget ya, Ter.
Emang dia tuh orangnya baik banget.
Semoga aja Allah ngasih umur yang panjang.
Sama rezeki yang banyak buat dia.
Asal kamu tahu ya, Ter.
Sebenarnya ini tuh bukan pertama kali aku ditolong sama dia.
Udah sering sih.
Tapi kan biasanya dia cuma nolong aku sendirian.
Kayak adik-adik panti, Bunda Rita, Bunda Yesi.
Ternyata dia itu emang punya hati yang mulia.
Loh, Terry, kamu tuh mau ke mana sih?
Kan kita motong rumputnya belum selesai.
Potong aja sendiri.
Lo mana aku kuat sih motong rumput sebanyak kayak gini.
Ya kamu minta bantuannya tuh sama si Willy Willy tuh.
Membela kebenaran kamu.
Terry, Terry, Terry, kamu tuh cemburu ya?
Ah, gak mau ngaku.
Ya aku nggak cemburu.
Aku gagal jadi penolong kamu.
Coba kalau aku jadi penolong kamu.
Namaku pasti sebut-sebut tiap

Dia tuh yang disebut-sebut.
Terry, Terry, kok kamu cemburunya sama kakek-kakek sih?
Willy yang kamu sebut-sebut itu, dia tuh sebenarnya kakek-kakek.
Emang kamu udah pernah ketemu?
Ya, belum sih.
Ya, tapi semua orang manggil dia Eyang Willy kok.
Oh iya, aku juga udah pernah ngobrol sama dia loh lewat telepon.
Wah, suaranya beribawa, berat, tapi ramah banget.
Jadi Candy belum pernah ketemu sama kakek Willy.
Tapi masa sih?
Kalau belum pernah ketemu, kenapa begitu sayangnya dia sama Candy?
Willy.
Baju baru.
Wah, kayaknya kalian semua kebagian baju baru deh.
Ya. Oh iya, kayaknya cocok nih buat kamu. Ya.
Bilang apa sama Kak Candy? Ini belum nih.
Yang itu belum.
Tinggal selai gaun. Ini pasti gaun untukku.
Tapi kasihan Rani, dia nggak dapet dong.
Cobain, cobain. Gini dong, kamu pakai gini.
Ini cocok deh buat kamu.
Ini kan barang terakhir.
Lagian tuh kirimannya tuh buat kamu.
Ya ini pasti punya kamu lah.
Lagian aku nggak dapet juga nggak apa-apa kok.
Tapi itu cocok buat kamu, bagus kan?
Ya, pasti baju ini untuk kamu, Rani.
Kalau candy nih sudah ada.
Ternyata kakek Willymu itu baik sekali ya.
Iya, baik dan sangat mengenal Candy.
Terlalu mengenal Candy untuk ukuran orang yang gak pernah bertemu dengan Candy.
Makanya kakek Willy itu sampai menulis ini.
Nih, kalau ini khusus buat Candy.
Jangan diberikan untuk orang lain.
Kok nggak ada?
Ya.
Tunggu sebentar.
Mungkin Kak Kendi lagi mengagumi hadiahnya.
Tunggu sebentar ya.
Aku jadi semakin yakin.
Rasanya nggak mungkin Candy belum pernah ketemu sama kakek Willy.
Soalnya gaun pesta semuanya begitu cocok dengan ukuran Candy.
Juga sesuai dengan selera Candy.
Jadi mungkin Candy belum pernah bertemu kakek itu.
Tapi kakek itu pernah melihat Candy.